Karena keduanya adalah sahabat dan kawan lama.
PDI dalam banyak kesempatan mengatakan tidak punya masalah dengan Pak Prabowo.
Demikian juga kami juga tidak memiliki masalah dengan Ibu Mega dan PDI Perjuangan.
Hubungan saya pribadi dengan Mas Hasto juga cukup bagus, komunikasinya juga berjalan lancar.
Jadi dari sisi ini sebenarnya nggak ada masalah.
Tapi ada komunikasi yang mandek gak sih? Karena setelah putusan MA kan bilangnya lagi menyesuaikan waktu. Enggak.
Ada yang mandek, kalaupun mandek itu karena kesibukan masing-masing dari pemimpin di PDI Perjuangan dan di kami.